Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto membuat surat wasiat membela tuduhan makar yang menjerat pendukungnya.
Bersama Badan Pemenangan Nasional, Prabowo Sandi menyatakan sikap menolak hasil penghitungan pemilu presiden 2019 yang dilakukan KPU.
Sore hari ini saya ke Kartanegara, saya akan kumpulkan ahli hukum, saya akan membuat surat wasiat saya.
Saya katakan, nggak usah nakut-nakuti kita dengan makar-makar.
Surat wasiat demi membela kepentingan rakyat.
Inilah pernyataan calon presiden Prabowo Subianto untuk menyentil tokoh pendukungnya yang dijerat tuduhan makar oleh penegak hukum.
Ini ia ungkapkan dalam simposium Badan Pemenangan Nasional yang digelar di Hotel Sahid Jakarta di hadapan ratusan pendukung paslon nomor urut 02.
Paslon 02 dan BPN pun tetap menyatakan menolak hasil.
Rekapitulasi KPU dan meminta penyelenggara pemilu menghentikan penghitungan yang tengah berlangsung.
Akhirnya, hari-hari sesudah pencoblosan kita disuguhi parade hitung cepat dari lembaga-lembaga survei yang merangkap sebagai konsultan paslon tertentu.
Suatu praktek yang sangat nyata mengandung unsur benturan kepentingan, conflict of interest.
Lantas kepada rakyat pemilih juga dipertontonkan kesalahan demi kesalahan yang ditemukan dalam sistem perhitungan.
Atau situng hasil pemilu.
Puluhan seruan surat protes damai agar dilakukan audit atau koreksi atas sistem tersebut tidak ditanggapi dengan tindakan nyata.
Prabowo dan Sandi menegaskan siap membeberkan kecurangan dalam pemilu.
Mereka masih berharap KPU akan bersikap adil dan mengimbau agar menegakkan kebenaran.